Sementara itu, panitia penyelenggara ibadah haji embarkasi Surabaya, Jawa Timur.
Menyediakan makanan khusus untuk jemaah calon haji berusia lanjut.
Dengan tetap mempertahankan kandungan vitamin dan gizi.
Makanan untuk jemaah calon haji lansia berupa nasi tim atau bubur yang lembut dan lunak.
Pada musim haji tahun 2024, sedikitnya ada 6.000 anggota jemaah calon haji yang berusia lanjut.
Di Embarkasi Surabaya, Jawa Timur.
Jemaah lansia mendapat perhatian lebih dan diprioritaskan pada pelaksanaan haji.
Salah satunya dengan menyediakan makanan khusus jemaah lansia yang berbeda dengan jemaah umum lainnya.
Makanan untuk lansia berupa nasi tim atau bubur, daging suwir, dan makanan lunak lainnya.
Makanan khusus ini memudahkan jemaah lansia untuk mengunyah.
Makanan juga mudah dicerna dan bertekstur lembut.
Selama di Asrama Haji Embarkasi Surabaya, jemaah calon haji mendapat jatah 3 kali makan.
Yaitu makan pagi, siang, dan malam.
Selain rasa, kandungan vitamin dan gizi juga diperhatikan untuk menjaga kesehatan calon jemaah haji lansia.
Kita bedanya di lansia itu di nasinya, kalau lansia.
Terus kalau untuk ayam, daging itu kita suwir-suwir.
Jadi lebih mudah beliau untuk makannya.
Setiap kita menyajikan itu diperiksa lab sama KKP.
Itu diperiksa langsung di ruang makan, ambil sampel sama di dapur.
Menu makanan untuk jemaah calon haji lansia berganti setiap hari.
Tim dari Balai Besar Karantina Kesehatan Surabaya.
Setiap hari memeriksa makanan sebelum disajikan kepada calon jemaah haji lansia. Mahendra Triginanjar,